Ketua Umum Kamar Dagang dan Industri atau Kadin Indonesia Rosan Roeslani bersama dua calon Ketua Umum pengganti Rosan, Anindya Bakrie dan Arsjad Rasjid.
Senin siang menemui Presiden Joko Widodo. Pertemuan itu melaporkan tentang Ketua Umum Kadin Indonesia terpilih yang baru menggantikan Rosan, yakni Arsjad Rasjid.
Anindya Bakrie dipilih sebagai Ketua Dewan Pertimbangan Kadin.
Usai pertemuan, Rosan menjelaskan telah dicapai kesepakatan Direktur Utama PT Indika Energy Tbk sekaligus Wakil Ketua Kadin Indonesia Arsjad Rasjid terpilih menjadi Ketua Umum Kadin Indonesia menggantikan dirinya. Oh ya, agak jauh ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sedangkan Anindya Bakrie selaku Presdir Bakrie and Brothers yang juga merupakan Waketum Kadin menjadi Ketua Dewan. Selamat siang dan salam sejahtera buat kita semua.

Yaitu Pak Anindya Bakrie, yang satu menjadi Ketua Umum Kadin Indonesia, rencananya itu Pak Arsyad.
Lagi bahwa pandemi ini adalah menjadi suatu tantangan yang sangat berat bagi kita semua.
Khususnya apalagi kalau kita bicara teman-teman saudara-saudara kita di UMKM, yang ke depannya bagaimana kita secara bersama juga ingin membuat satu proses.
Satu Kadin yang inklusif dari pengusaha kecil, mikro, kecil, menengah.
Dan juga bagaimana khususnya kolaborasi atau kemitraan antara Kadin Indonesia sebagai wadah pengusaha dengan pemerintah dan menjalankannya ke depan supaya bisa lebih baik.